Salah besar. Saya rasa tentu tanggung jawabnya sebesar itu. Tapi kan kita sendiri di ranking 150, target kita jangka tahun jangka pendek lah. Itu juga image sepak bola Indonesia di internasional masih kurang bagus. Ya, apa banyak sekali gaji telat, banyak sekali juga. Salah.
Besar. Saya rasa tentu maunya sebesar itu.
Tetapi kan kita sendiri dari ranking 150.
Di target 100 ke beberapa tahun jangka pendek lah.
Tentu juga image sepak bola Indonesia di internasional.
Masih kurang bagus.
Banyak sekali gaji telat.
Banyak sekali juga perlindungan pemain tidak jelas.
Pelatih tidak jelas.
Ya, jadi kalau kita ingin menarik pelatih sekelas itu ya.
Kita bagus dulu.